Motor. Ada, Kang. Pulangnya kamu tanggung jawab. Ya, Kang. Hai, Yan. Kamu naik angkot?
Janji sama Tuan Putri mah nggak boleh terlambat.
Kak Putri apa?
Kang, terbang biar nggak kena macet.
Kamu bisa aja dasar.
Mau ke pasar.
Mau ke pasar, Kang.
Naik, saya antar.
Tugas ke Jakarta. Jakarta? Iya, Mi.
Jauh atuh Mi. 2 jam juga sampai.
Kamu kan baru magang.
Gang.
Kok udah dapet tugas luar kota?
Nah, Kinanti dapat tugas untuk ngurus peserta dari Bandung.
Ya mungkin di kantor gak ada tanggung jawab khusus.
Jadinya Kinanti disuruh ikut.
Gimana, Timi? Boleh nggak?
Di Bandung aja atuh Gilis.
Masa anak mami semuanya nggak ada?
Cuma seminggu, Mi.
Kinanti itu lagi dapat kesempatan belajar tentang kepercayaan dan tanggung jawab.
Kita dukung aja, Mi.
Ya, Papi kan udah ngebolehin.
Mami mah gerbong.
Nanti mau berangkat ke kantor dulu ya.
Nggak sarapan dulu?
Mau sarapan di luar, Pi.
Sekalian janji ketemu sama temen.
Uyan, aku jalan sekarang ya. Kita ketemu tempat kemarin.
kita ketemu tepat kemarin
Yang kerja di rumah Kang Bahar.
Gak usah kenalan.
Dia mau belanja.
Kamu punya motor?
Pulangnya kamu tanggung jawab.
Kok duluan nyampe?
Sama Tuan Putri.
Mah nggak boleh terlambat.
Kang Putri apa?
Biar nggak kena macet.
Kamu bisa aja, dasar pengarang.
Kamu mau sarapan apa?
Saya pesen nasi gorengnya satu sama teh tawar panasnya satu.
Nasi goreng satu, teh tawar panas satu.
Mau nyemil nggak?
Oh, yaudah itu aja.
Kamu gak mau sarapan?
Aku udah sarapan di rumah tadi.
Sebelum berangkat ke sini.
Maksud aku, kita ke sini biar sarapan sama-sama.
Aku mau kupat tahu aja.
Sesuai kondisi dompet.
Aku yang traktir.
Laki-laki ditraktir perempuan terus.
Pakai malu segala kamu.
Kok belum sampai kantor?
Aku sarapan dulu.
Di kafe biasa.
Kok nyebut nama aku?
Dia kenal aku.
Cuma teman kantor biasa atau.
Jangan ngira enggak-enggak deh, Yan.
Aku nanya justru supaya aku nggak ngira yang enggak enggak.
Teman kantor biasa.
Kok kamu senyumnya ngeledek gitu sih?
Pagi-pagi udah kena sarapan cubit.
Aku udah hubungin banyak teman.
Aku minta mereka buat nyumbangin buku-buku yang udah gak kepake untuk perpustakaan kamu.
Banyak kok yang mau.
Ya, tapi mungkin masing-masing dari mereka nggak banyak bukunya ya.
Ada juga yang mau nyumbang uang.
Ya, tapi masing-masing juga nggak banyak ya.
Paling 50.000 atau 100.000 gitu.
Aku belum bisa nyumbang lagi ya.
Sebetulnya aku masih mau nyumbang lagi, Yan.
Tapi pakai duit aku sendiri.
Bukan duit bulanan dari papi.
Nanti ya kalau aku udah kerja.
Aku doain supaya kamu dapat kerja dengan posisi yang bagus.
Amin, makasih ya.
Semuanya nanti ya, setelah aku pulang ke Jakarta.
Kamu mau ke Jakarta?
Enggak, cuma seminggu aja.
Ada urusan kantor, seminar gitu.
Iya, gue sarapan juga.
Menit lagi saya akan sampai kantor.
Aku duluan ya. Ini tip buat bayar nasi goreng.
Kinanti nggak bareng aja?
Jadi sekarang gimana?
Pedagang kaki lima masih susah ditagih sekarang.
Setelah Akang turun, sekarang lancar.
Oh, itu artinya saya harus turun lagi gitu.
Jangan, Kang. Harusnya itu bisa selesai di tangan saya.
Memang harusnya begitu.
Selesai di tangan kamu.
Sebagai tangan kanan saya.
Saya harus manggil bos atau bagaimana?
Soalnya kalau manggil bos, terasa ada jarak.
Jadi kurang enak.
Kalau lagi berdua, kamu boleh panggil aku Dewi.
Ada pertanyaan lagi?
Boleh bareng aku kamu?
Misalnya sekarang saya partner Dewi.
Diganti jadi sekarang aku partner kamu.
jadi itu sudah berartikulasi
ya ini sampai